Keluarnya. Tolong. Alah, nggak bisa. Lo bener laki-laki.
Lu hadapi gua. Ayo, maju. Maju lu.
Kita nggak perlu melayani mereka ya. Ayo kita pergi dari sini. Ayo.
Aja. Ya udah deh tuh, kena batunya deh tuh kalau begitu. Iya, jangan begitu deh, Mak. Dia kan lagi.
Kesusahan nggak baik kalau kita nyukurin orang lagi kena musibah. Dia kena begitu kan.
Karena ulahnya dia sendiri. Dia tuh seumur umur, apalagi sama keluarga kita nih, kayaknya waduh benci.
Mau nyelakain terus kelihatannya. Nah, sekali-kali tuh Allah tegur juga tuh. Iya sih.
Memfitnah. Ya tapi biar bagaimana juga, Mak, ya. Kalau dia sampai masuk penjara.
Kasian juga, Mak. Sulam sih pengen sebetulnya bantu dia gitu. Cuman Sulam takut yang polisi.
Udah dong, Mi. Umi jangan nangis terus. Lo bagaimana sih, Rom? Abah lo di penjara. Masa Umi
Kagak boleh nangis. Iya, Mi. Tapi kalau Umi terusan nangis, kan gak ada jalan keluarnya.
sekarang umi harusnya pikirin gimana supaya abah itu cepet keluar tuh yang umi kagak ngerti bagaimana

Kepala Umi jadi pusing.
Dia mikirin pamor abah sama umi.
Kalau sampai dia tahu.
Abah lu di penjara.
Belanja di toko.
Bekas narapidana, Rum.
Kita ngebebasin Abah.
Cuma ada satu cara sih, Umi.
Sama keluarga Haji Sulam.
Supaya Bang Haji Sulam mau ngeluarin Abah.
Minta tolong sama dia.
Ya udah kalau gitu.
Di dalam penjaranya, Mi.
Apa nggak ada cara lain, Rum?
Kalian sebelum memasang tower-tower ini.
Dihitung dulu tidak jaraknya?
ya dihitung bu

Sesuai perintah. Tapi mana?
Seharusnya wilayah jangkauan dari setiap tower itu.
Untuk dapat memberikan layanan sinyal yang memadai.
Tapi sekarang semuanya meleset.
Kerjaan kita bisa kacau kalau kayak gini.
Terus sekarang mau ibu itu apa?
Kita rubuhin lagi.
Tower yang udah dibangun.
Emang ibu pikir kerja ini gak capek?
Kita ini semua udah maksimal, Bu.
Maaf ya, tapi bukan itu.
Kalau seperti ini caranya.
Kita tidak memenuhi target kita.
Sekarang gini aja.
Ibu aja yang kerjain sendiri.
Biar ibu puas.
Perempuan kan mulutnya doang yang bawel.
Ngerjainnya paling nggak beres.
Tolong jangan membawa masalah gender di persoalan ini.
Mau laki-laki atau perempuan.
Itu sama aja.
Kalau salah, ya harus bertanggung jawab.
Hanya seorang pengecut yang berani menyentuh perempuan.
Gue ini bukan pengecut.
Kagak laki, kagak cewek.
Kekerasan itu tidak akan pernah menyelesaikan masalah.
Cukup, cukup, cukup.
Kita punya masalah ini bukan untuk cari ribut.
Tapi untuk mencari jalan keluarnya.
Alah, nggak bisa.
Lo bener laki-laki, lo hadapi gua.
Rob, Rob, Rob, enggak, enggak.
Kita nggak perlu melayani mereka ya.
Ayo kita pergi dari sini, ayo.
Abah masih ditahan.
Semuanya rum aja ngurusin.
Iya, Bang Haji.
Dan sekarang Abah mau dipindahin ke Polres.
Makanya Rum datang ke sini.
Bang Haji bisa ngeluarin Abah.
Begini Rum ya.
Bukannya Bang Haji nggak mau bantu nih.
Kalau berurusan sama polisi.
Tapi kelihatannya Bang Haji kan deket banget.
Sama orang tua yang kemungkinan.
Udah tersinggung sama Abah.
Ya siapa tahu aja.
Ya, insya Allah deh.
Bye.
Lu disakitin dia.
Kalau gue biarin.
sekarang dia bisa sakitin lu
Ini udah resiko laki-laki.
Jangan sampai babak belur ya.
Usah kayak gitu deh.
Ntar juga perinya hilang kok.
Gue mau ke kantor polisi ya.
Mau ngurusin abahnya Rumana.
Kok hati aku gemeter kayak gini?

Robi kok.
kok hati aku gemeter kayak gini
Salah, Rum.
Rum itu tau banget Bang Robi.
Bang Robi kalau nggak kepaksa juga pasti Bang Robi nggak akan berantem.
Bang Robi kenapa sih? Cerita deh sama Rum.
Nggak perlu dibahas ya.
Kita tuh masih ada urusan.
Yang lebih penting.
Apalagi di dalam.
Lagi proses sama Bang Sulam.
terus terang saja pak
Pak Haji Muhyiddin ini.
Karena jaminan dari Pak Haji Sulam.